Tim DVI dari Mabes Polri Kamis siang tiba di Kota Sorong.
Mereka akan mengidentifikasi 17 jenazah korban kebakaran tempat hiburan malam Double O Selasa dini hari 25 Januari 2022.
Tim DVI menuju kamar jenazah RSUD Selebi Solu untuk memeriksa kondisi jenazah atau pemeriksaan postmortem untuk mengumpulkan data ciri-ciri korban.
Selanjutnya, kepolisian akan melakukan pengumpulan data antemortem dari sampel yang sudah diberikan keluarga.
Akan melakukan proses fase kedua, yaitu pemeriksaan jenazah atau pemeriksaan postmortem untuk mendapatkan informasi mengenai ciri-ciri korban yang ada yang kita lihat pada jenazah saat itu.
Kemudian selanjutnya kita melakukan fase yang ketiga, yaitu pengumpulan data antemortem.
Data yang kita dapat dari keluarga korban berkaitan dengan informasi, ciri-ciri khas, dan lain sebagainya. Hingga.
kita akan melakukan proses yang ketiga yaitu pengumpulan data antem mortem